Jangan sampai lagi bocah. Ah, nggak salah lagi. Trio Bemo ada aja kelakuannya. Ah, aku kabur.
Aja ya. Sobri, Sobri, kamu mau ke mana? Jangan kabur. Tanggung jawab. Iya, Sobri. Kan kamu yang buat, berarti kamu harus tanggung.
Jawab itu mana namanya sungguh tanggung jawab. Gimana nih kalau
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kalian sedang apa? Kok menunduk begitu?
Ayang Bulbul, oh, duitnya hilang, duit positif.
Soalnya uangnya itu harus kembali. Kalau tidak bisa gawat. Betul. Ya udah, yang Bulbul bantu nyari dong. Aduh, Bulbul, Buka mata.
Ya, dudukan saya. Hah, ya ah. Cari fokus, fokus, ayo. Bagaimana?
Itulah kuncinya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Jadilah diri sendiri.
كن أنت تزداد جمالا.
Pada makan, Pak De.
Kalau uangnya hilang begini.
Kok jangan nangis.
Ntar anak-anak makannya apa, Pak De?
Ya, ya, ya.
Lah makan nasi masih makan rumput.
Ada berita gawat ini.
Pokoknya kita harus kasih tahu santriwati yang lain.
Seorang princess Lia ngeberesin biji-biji bekel di tanah, di lantai ini. Nggak mau. Strawberry, mangga, apel. Sorry, gak level.
Udah, marahnya ditunda dulu karena ada kabar yang lebih penting. Penting. Penting banget. Iya, sebenarnya. Oke, Butet, ayo ya kalian.
Harus dengar berita penting ini.
Positi itu kehilangan uang.
Dan uang itu.
Untuk belanja makanan kita selama
Afwan Amalia, kamu jangan suka.
Amalia, dengar ya.
Kalau kau itu.
Suka bergosip namanya.
Bangkai saudaraku sendiri.
Ini tuh bukan gosip.
Tapi ini tuh berita.
Ini itu real, bukan hoax.
Ya, tapi Incis Lia tuh cuma mau ngasih tahu doang sih.
Kalau kalian percaya, ya syukur.
Tapi kalau yang enggak, ya bukan masalah Incus lihat juga.
Ya udah kalau gitu.
Najwa Utami. Mari kita.
Waduh, waduh, waduh, waduh, waduh. Amalia, Najwa, Zami, ini ada apa berisik banget? Ada apa? Pas kita tuh hari ini ganteng banget deh. Puji, puji. Kita boleh keluar?
Enggak. Waduh, keluar. Sebentar aja mau ke warung Lilis. Ya, semoga Pak Srikiti yang gagah ini bisa mengabulkan permintaan.
Kami bertiga. Iya, Pak Srikiti. Oh. Nggak bisa, nggak bisa. Sesuai dengan peraturan pesantren, nggak ada yang
Boleh keluar tanpa izin ustadz atau ustazah. Ingat, ingat, ingat. Strawberry, mangga, apel. Lah bocah ngapa jadi pada ngambek?
Pasrikiti jelek, gak ganteng. Gak ganteng, gak ganteng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada surat Pak buat saya. Ini ada wesel atas nama Sobri. Oh iya.
Ada aja kelakuannya. Aku kabur aja ya.
Kamu mau ke mana? Jangan kabur.
Iya Sobri, kan kamu yang buat, berarti kamu harus tanggung jawab. Itu mana namanya sungguh tanggung jawab. Waduh, waduh, waduh. Hei bocah, ini kumpul, kumpul, kumpul, kumpul.
Si Sobri yang buat. Sobri yang buat. Maaf Pak Srikiti, saya kan gak sengaja. Jangan.
Melotot-melotot. Enggak sengaja, enggak sengaja. Nih, ngomong-ngomong ada wesel nih buat.
Kamu nih, nih, tuh. Ingat itu ngambil.
Pos, jangan lupa bawa kartu santrinya tuh. Ini gimana cara ngambilnya? Nanti kamu saya.
Izinin keluar ya, tapi jangan pakai lama, langsung balik lagi ke sini. Alhamdulillah.
Pasrikiti boleh nggak saya ditemenin sama Indra sama Lukman? Ya aduh. Iya.
Kita pergi dulu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ada aja bocah.